Keluarga penumpang Lion Air yang jatuh di perairan Karawang, Jawa Barat.
Masih sulit menerima kenyataan bahwa pesawat itu mengalami kecelakaan.
Wilson Sandi salah satunya.
Istrinya, Dede Anggraini, terdata sebagai penumpang di pesawat Lion Air.
Bapak dua anak ini masih menunggu kejelasan mengenai status istrinya.
Ia pun tidak mampu menjelaskan keberadaan sang istri di depan anak-anaknya. Saya merasa seperti mimpi lah.
Belum yakin sepenuhnya gitu ya, belum yakin sepenuhnya apakah memang benar seperti itu. Tapi kita informasi yang itu apa namanya ya, saya ngikut aja kalau katanya ini termasuk korban, ini keluarga korban mau di.
bagaimana perasaan anda mengenai penyelamatkan penumpang lion air
Ya, menguatkan hati ya supaya saya kuat gitu ya. Gitu aja. Sejumlah keluarga masih mendatangi posko antemortem dan melaporkan data antemortem korban.
Mereka membutuhkan waktu dan keberanian lebih untuk bisa memberikan data di Rumah Sakit Polri.
Salah satu yang melapor adalah Inci, istri salah seorang penumpang bernama Paul Ayorbaba.
Ia mengantarkan anaknya untuk mengambil sampel DNA.
Inci baru sanggup menyambangi pos antemortem pada hari ini.
Karena belum bisa menerima kenyataan atas tragedi yang menimpa suaminya.
Terus terang saya nggak kuat, terus udah.
Gitu kita nunggu orang tua, nunggu orang tua.
Karena kita pikir orang tua bisa, apa namanya, ini juga harus ini juga, tapi ternyata anak bisa.
Terus kemarin-kemarin saya nggak ikut karena saya nggak kuat.
Harapan saya besar suami saya selamat.
Saya tidak mau pikir apa-apa.
Saya malah mau berpikir anak saya tes DNA nggak.
Yang cocok di ini.
Saya berharap, saya berharap.
Saya berharap ya.
Suami saya kuat, iya.